Rohana Anwar, seorang ibu rumah tangga berusia 51 tahun bersama anaknya.
Yang masih bertahan di tempat pengungsian.
Merupakan warga Desa Pangkalan yang selamat dari musibah bencana longsor di Natuna.
Yang terjadi pada Senin 6 Maret.
Suami Rohana dinyatakan hilang sejak kejadian longsor.
Rohana menceritakan saat longsor terjadi,
Ia melarikan diri bersama anaknya ke sungai.
Hingga menelusuri hutan bakau dengan penuh ketakutan dan kedinginan.
Saat longsor terjadi, Rohana mendengar suara tanah turun dari atas gunung.
Seperti suara pesawat terbang.
Kita keluar lari ke mana?
Ke sungai aja katanya kan.
Ke sungai kami ambil, sempat ambil.
Tas berkas anak saya, berkas anak saya yang kuliah tu.
Ambil satu jinjing sama HP.
Langsung kami terjun ke sungai.
Terjun ke sungai.
Gitu ya? Iya, terjun ke sungai, lari ke bakau.
Dalam upaya pencarian korban longsor yang masih hilang,
Polri telah mengerahkan anjing pelacak ke lokasi bencana.
Juga telah menyiapkan tim K9 atau unit anjing pelacak.
Yang akan dikonsolidasi dengan Polda, Kepri, dan Polres Natuna.
Untuk proses pencarian korban hilang.
Hingga hari keempat pencarian, tim SAR berhasil kembali menemukan.
9 korban longsor di Pulau Serasa, Natuna, Kepulauan Riau.
Dengan ditemukannya 9 korban jiwa ini,
Maka total korban sudah ditemukan berjumlah 30 orang.
Dari total korban yang dinyatakan hilang sebanyak 54 orang.
Sementara sisa korban yang masih dalam proses pencarian.
berjumlah tiga puluh orang
Sebanyak 24 orang.
Tim Liputan CNN Indonesia.